Sebanyak 18.400 alat rapid test dari Kementerian Kesehatan dan sumbangan Yayasan Suci Buddha.
Kamis malam mulai didistribusikan ke puluhan rumah sakit rujukan virus COVID-19 di Jawa Timur.
Dari 18.400 rapid test masing-masing dari Kementerian Kesehatan.
Sebanyak 8.400 alat rapid test dan 10.000 alat rapid test sumbangan dari Yayasan Suci Buddha.
Dalam pendistribusiannya ke 65 rumah sakit, jumlah rapid test yang diterima tiap rumah sakit tergantung dari jumlah ODP.
Yang ada di masing-masing kabupaten kota di Jawa Timur.
Saat ini ada 3.055 kasus ODP di Jawa Timur dan rapid test akan dijadwalkan mulai Jumat hari ini 27 Maret.
Selain didistribusikan ke rumah sakit rujukan,
Alat rapid test juga didistribusikan kepada 38 dinas kesehatan di 38 kabupaten kota di Jawa Timur.
Karena kita kan tentunya ini bukan berarti semua langsung dihabiskan sekarang.
Tapi terus kita akan ODP terus, datanya naik terus. Kita pastikan semua tenaga medis.
Semua dites ya.
Dan memang karena prosesnya kalau dibuat massal gitu satu kota itu kita juga khawatir gitu.
Kalau tiba-tiba terjadi tumpukan orang, chaos, dan sebagainya.
Maka ini sudah dirancang oleh Ibu Gubernur, oleh Pak Komandan Satgas ya.
Sebagai cara yang paling teratur, tertib.
Dan tentunya tetap cepat.